Aksi pedagang membagikan sayuran gratis kepada pengendara motor viral di media sosial.
Pedagang ini merupakan pedagang sayur yang seharinya berjualan sayuran di Kedung Rejo,
Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang.
Dikutip dari detik.com, Sari, salah seorang pedagang sayur mengaku
Bahwa omset penjualannya menurun drastis imbas wabah corona.
Sementara di sisi lain, produksi sayur berlimpah ruah.
Tidak hanya itu, pembeli dari luar kota juga berkurang banyak sehingga stok sayuran berlimpah.
Anggota Paguyuban Bakul Kuluk Pasar Rejo, Winarno menambahkan,
Setidaknya lebih dari 400 pedagang di pasar mengalami kerugian selama masa pandemi ini.